Berlokasi di Jalan Kisamaun, Sukasari, Kota Tangerang, Banten, Pasar Lama Tangerang.
Seolah menjadi surga bagi pecinta kuliner.
Segala macam jenis kuliner ada, mulai dari minuman, makanan ringan, hingga makanan berat.
Banyaknya pilihan makanan di sini membuat saya bingung.
Tapi akhirnya saya menjatuhkan pilihan pertama ke kentang spiral ini.
Lihat nih, kentangnya panjang melingkar dengan tambahan bumbu yang banyak.
Mulai dari bumbu gurih, manis, sampai pedas.
Cukup bayar Rp15.000 saja.
Kentang spiral sudah masuk perut, sekarang saya mau lanjut nih cari yang manis-manis.
Yang menjadi pembeda pancake souffle dengan pancake biasa.
Adalah adonannya yang ringan dan mengembang.
Agar mengembang dan tetap fresh, adonannya harus dibuat baru terus.
Gak heran kalau antriannya jadi panjang begini.
Tuh, udah jadi, lihat nih. Pancake-nya goyang-goyang sama kayak di cafe juga.
Tadi saya beli harganya 25.000. Tuh masih goyang-goyang.
Ini ada yang brulee sama ada yang coklat. Kita langsung cobain yuk.
Pancake-nya lembut dan ringan banget.
Ketika digigit, aroma vanilanya berasa dan meleleh di mulut.
Toppingnya pun manis dan banyak.
Cocok nih buat pecinta makanan manis kayak saya begini.
Lanjut cari yang seger-seger, ada es semangka India yang bisa dinikmati dengan harga Rp10.000.
Nah, ini yang manis sudah dapat, sekarang kita mau cari yang gurih, yuk.
Setelah berkeliling, ternyata ada nih sayap ayam bakar khas Malaysia dengan harga Rp25.000 berisi 3 ayam.
Pas banget dengan budget saya.
Jadi, sayap ayamnya yang besar-besar ini dibalur dengan bumbu merah dan dibakar sampai matang.
Daging ayamnya lembut banget dan bumbunya pun gurih.
Meresap sampai ke dalam.
Gak nyangka nih dengan harga murah begini bisa dapat makanan seenak ini. Reza Helmi, Egy.
Agung, Tangerang, Banten.